LPG dan listrik, subsidi non energi seperti pupuk, PSO, kredit usaha rakyat.
Bunga kredit perumahan, dan antisipasi penanggulangan bencana.
Belanja perlinsos yang disalurkan melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dan Kementerian Agama mengalami kenaikan sebesar 7,47 triliun dibandingkan tahun 2000.
Dikarenakan adanya kenaikan unit cost jenjang pendidikan menengah dan penambahan sasaran.
Sementara belanja bansos selain PKH dan kartu sembako yang disalurkan oleh.
Kementerian Sosial mengalami kenaikan Rp1,23 triliun dikarenakan adanya kenaikan alokasi.
Untuk bantuan makan lansia, bantuan untuk penyandang disabilitas, dan bantuan yatim piatu.
Belanja subsidi yang disalurkan melalui Bendara Umum Negara atau non KL.
Mengalami kenaikan dengan adanya kenaikan alokasi subsidi pupuk dan subsidi bunga.
Dengan demikian dapat ditunjukkan bahwa anggaran perlindungan sosial untuk APBN 2022.
Di dalam rangka pengendalian inflasi, stabilitas harga, penghapusan kemiskinan.
Di dalam APBN 2024 tidak terdapat perubahan yang signifikan pada anggaran bansos.
Yang dikelola oleh Kementerian Sosial.
Perubahan perlinsos yang dikelola oleh kementerian lembaga lain seperti.
Kemendikbud dan Kemenaker adalah akibat kenaikan unit cost.
Realisasi penggunaan.
Anggaran perlinsos sampai dengan Februari 2025.
Yang dalam hal ini dianggap sesuai dengan.
Lini masa pemilu capres dan cawapres.
Serta pemilihan legislasi pada Februari.
Realisasi bansos mencapai sebesar
Sampai dengan Februari dua.
Untuk penyaluran program Keluarga Harapan bagi 10 juta keluarga penerima manfaat.
Dan kartu sembako bagi 18,7 juta keluarga penerima manfaat.
Realisasi subsidi dan belanja lainnya mencapai Rp 15,3 triliun.
Dan realisasi perlinsos lainnya 9,8 triliun.
Apabila dilihat pada chart tersebut.
Realisasi anggaran perlinsos dan bansos.
Dari Kemensos 6 tahun terakhir.
Yaitu dari 2019 hingga 2021.
Periode yang sama Januari hingga Februari.
Tidak terdapat perbedaan pola realisasi belanja perlinsos.
Di mana perbedaan signifikan adalah pada realisasi bansos Kemensos.
Yang cukup rendah pada 2 bulan pertama.
Dikarenakan adanya penataan kembali kerjasama antara Kemensos dengan perbankan.
Ini yang menjelaskan pada saat kami.
2 bulan pada Bansos Kemensos mencapai.
Akibat baseline 2023.
Uraian ini dapat kami sampaikan bahwa pola pembayaran perlindungan sosial dan bantuan sosial tahun 2022.
Tidak mengalami perbedaan dengan pembayaran tahun tahun sebelumnya.
Anggaran perlinsos telah dianggarkan.
Di dalam APBN tahun 2024 sesuai pembahasan dan persetujuan DPR.
Dan pola realisasinya tidak terdapat perbedaan dibandingkan periode 6 tahun sebelumnya.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dapat kami tambahkan bahwa anggaran perlinsos yang ditunjukkan Presiden dalam RAPBN.
Di dalam RAPBN 2024 adalah sebesar Rp493,5 triliun.
Sedangkan alokasi perlinsos yang ditetapkan dalam Undang Undang APBN 2000.
Yang telah disetujui DPR adalah sebesar Rp496,8 triliun.
Adanya peningkatan dari usulan pemerintah.
Akibat adanya kenaikan anggaran subsidi.
Akibat perubahan parameter asumsi.
Kenaikan harga pokok penjualan pupuk.
Dan kenaikan plafon kredit usaha rakyat.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Beralih kepada bantuan pangan.
Dalam rangka mendukung pelaksanaan tugas.
Pemerintah di bidang pangan.
Pemerintah membentuk Badan Pangan Nasional Bapanas.
Melalui Perpres 66 tahun 2000.
Untuk memenuhi tata kelola pangan secara terarah dan efektif.
Menciptakan kedaulatan pangan dan ketahanan pangan.
Serta kemandirian pangan secara nasional.
Undang-Undang 18 Tahun 2000.
Di dalam pelaksanaan fungsinya.
Di antaranya melalui pengadaan pengelolaan.
Dan penyaluran bantuan pangan.
Untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Penyaluran bantuan pangan yang dilakukan.